Panja Jiwasraya Komisi 6 DPR menyetujui opsi penyertaan modal negara sebesar 22 triliun rupiah untuk mengembalikan dana nasabah.
Kementerian BUMN juga akan mengumumkan restrukturisasi pemegang polis tradisional dan juga saving plan Jiwasraya 1 November mendatang.
Ketua Panja Jiwasraya Komisi 6 DPR Aria Bima mengungkapkan PT Bahana Pembinaan Usaha Indonesia atau BPUI.
Akan menerima 12 triliun rupiah pada 2021 dan 10 triliun rupiah pada 2022 untuk mendirikan anak perusahaan asuransi jiwa baru IFG Life.
Perusahaan asuransi ini nantinya akan menerima pengalihan hasil restrukturisasi polis tradisional dalam bentuk penyesuaian suku bunga.
Dan juga JS Saving Plan dalam bentuk seluruh nilai tunai yang dicicil bertahap.
Wakil Menteri BUMN Kartika Wirjoatmodjo menegaskan,
Pemisahan PMN 22 triliun di tahun 2020.

Ia mengklaim saat ini sudah ada 216 perusahaan pemegang polis tradisional yang menerima pengurangan hasil keuntungan.
Ia berharap IFG Life bisa berdiri pada Desember 2020 dan dana nasabah bisa dipindahkan pada Maret 2021.
Untuk tahap awal 12 triliun, kemudian.
Kemudian restrukturisasi yang akan diikuti ya, dengan pengalihan seluruh polis Jiwasraya.
Menjadi polis IFG Life dengan kondisi restrukturisasi sebagai berikut.
Yang pertama untuk polis tradisional, kemudian yang kedua adalah untuk polis Jiwasraya Saving Plan.
November nanti kita umumkan, kita akan mungkin targetnya mungkin kita restrukturisasi selama 3-4 bulan gitu.
Nanti mulai Maret mulai kita pindahkan. Mulai Maret.
Jadi sebenarnya kalau yang retail belum kita umumkan, karena retail kan memang kita menunggu.
Nah, kami kemarin sebenarnya sudah coba dengan yang nasabah-nasabah kumpulan yang ada di perusahaan-perusahaan.
Itu sudah cukup banyak, ada sekian ratus perusahaan yang sudah bersedia mengikuti skema yang polis tradisional.
Yang untuk memindahkan dan kemudian mengurangi jumlah.
Target bunga di masa depan. Jadi itu.